Karena yang kuraih sekarang.
Hanya mendapatkan dusta.
Rena udah masuk?
Udah, udah, Pak.
Kata ibunya Mirna dulu.
Aku.
Pernah sama sama di rutan bareng Andin.
Apa sekarang aja?
Aku tanya soal Andin.
Boleh nggak saya?
Bicara berdua dengan kamu.
Saya takut Rena ntar keluar nyariin.
Ah, nggak lama kok.
Tapi jangan di sini.
Mungkin kita di luar.
Pak Nino pengen ngomongin apaan dah?
Bisa deh, bisa deh, Pak.
Sekalian ini saya mau ngasih buat Rena.
Saya taruh di situ dulu ya.
Oh iya, boleh taruh sini, Pak.
Jangan lupa ya nanti ya.
mak aku akan ditinggalkan juga
Aku.
Udah aku bilang.
Bukan aku, Mas, yang ngelakuin.
Apa kamu punya bukti nih?
Kalau kamu bukan pelakunya.
Andaikan itu benar.
Bukan kamu pelakunya.
Pasti cinta kita tidak serumit ini.
Ini ngapa perasaan gue jadi kagak enak ya?
Pasti ada kaitannya nih sama Andin.
Dulu waktu saya antar kamu dan ibu kamu ke rumah sakit.
Ibu kamu pernah bilang kan?
Kalau kamu dan Andin itu.
Pernah satu rutan.
Iya betul Pak Nino.
Emangnya kenapa ya, Pak?
Itu artinya kan berarti.
Kamu dan Andin.
Cukup dekat berarti ya.
Apa Andin pernah cerita?
Kasus yang menimpa dia.
Sampai ditahan di rutan?
Jadi kasus pembunuhan.
Yang dilakukan Andin kamu tahu?
Kalau gitu saya mau tanya.
Apa Andin pernah?
Cerita ke kamu.
Dia yang melakukan pembunuhan itu atau tidak.
Apa lo?
Aku terjerat kasus pembunuhan. Terima.
Tahun lah penjara.
Ya kalau enggak 15 tahun.
Padahal aku gak ngebunuh.
Terus lo ada saksi atau ada bukti?
Tapi kan aku gak ngebunuh.
Seingat saya sih.
Andin pernah bilang.
Kalau Andin itu nggak ngelakuin pembunuhan itu, Pak.
Cuman karena nggak ada saksi dan juga bukti.
Akhirnya Andin harus dipenjara dan menerima hukuman.
Apa memang benar?
Andin sama sekali tidak melakukannya.
Tapi saat itu.
Semua bukti dan saksi di pengadilan.
Sangat memberatkan Andin.
Bukannya dulu Panino nggak percaya sama Andin pas waktu masih jadi suaminya.
Terus malah nyerahin Andin yang lagi hamil.
Ngapa sekarang jadi nanya-nanya lagi?
jadi dia bisa nyerahin andin
Saya minta nomor telepon kamu.
Buat apaan, Pak?
Jaga jaga aja, siapa tahu nanti.
Rena perlu bantuan atau saya mau menghubungi Rena nanti.
Ini Pak nomor telepon saya.
Makasih ya, Mirna.
Ada lagi, Pak?
Balik lagi ke.
Takutnya saya dicariin sama gurunya Rena.
Eh, salam buat Rena ya.
sumpah sih pak
Kalau bukan Andin yang melakukan pembunuhan itu.
Kata dokter hari ini papa udah boleh pulang.
Yaudah kalau gitu aku ke rumah sakit sekarang ya, Ma.
Oke, No. Makasih ya sayang, Mama tunggu ya.
Pa, Nino mau jemput sebentar lagi. Kita siap-siap ya.
Bagus tuh, Ma.
Aduh, papa udah sehat.
Maaf, Ibu Rosa, ini resepnya ketinggalan.
Oh, hampir lupa. Oke, thank you.
Karina mana ya? Apa dia udah balik?
Eh, Ros, maaf ya kalau aku tanya-tanya soal keluarga kamu.
Soalnya kemarin aku dengar soal Roy.
Apa Aldebaran itu kakaknya Roy, mantannya Andin?
Kamu tahu kenal Roy?
Nggak kenal sih, tapi cuma tahu aja soal kasus pembunuhannya dulu.
Kok Karina bisa tahu soal kasus pembunuhan Roy ya?
Kayaknya Al pernah bilang kalau dia sudah tutup rapat-rapat soal kasus kematian Roy.
Sampai media aja nggak tahu.
Karina tahu dari mana soal kasus pembunuhan itu?
Kayak nggak enak telepon Karina. Cuma mau tahu dari mana dia tahu.
Kalau gue bilang habis ketemu sama Pak Nino, bakal berabe nih.
Tadi sakit perut, Pak, ke toilet.
Pak Bos, maaf Pak, kalau boleh saya tahu.
Andin kenapa ya, Pak, keluar dari rumah?
Soalnya saya tanya sama Bu Bos, Bu Bos juga nggak mau bilang.
Kamu kan temennya Andin. Masa Andin gak cerita?
Ya biasa sih suka cerita, cuman kalau masalah yang rada-rada berat gitu dia susah, Pak, dikuliknya.
Terus juga Andin kan orangnya ya gitu. Nggak pernah dia ngejelek-jelekin Pak Bos.
Gimana, Pak? Jadi saya boleh tahu ada apa sebenarnya gitu, Pak?
Ya kali aja saya bisa bantu.
Biar Pak Bos bisa baikan lagi sama Andin. Soalnya kasihan Rena, Pak.
Untuk masalah saya yang ini, kamu gak bisa bantu apa-apa.
Saya benci karena kamu sudah membunuh Roy.
Tapi saya sadar sekarang, Din.
Dendam saya sudah kalah.
Selama kamu berpikir kalau aku pelakunya, kamu gak akan bisa maafin aku, Mas.
Kamu akan selalu terbayang-bayang kenyataan.
Kalau aku bunuh adik kamu, selamanya pernikahan.
kamu tak akan menyesuaikan diri kamu
kamu harus berhati hati
kamu akan selalu berhati hati

kamu harus berhati hati